Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10.
Yusuf Kala mengaku telah menjalani tes COVID-19.
JK menjalani tes di rumahnya pada Minggu lalu.
Secara singkat JK menambahkan hasil tesnya akan diketahui pada Rabu 18 Maret besok.
Belum, kan hari Minggu saya tes, baru nanti kata Rebu kali.
Di RSPAD juga, Pak? Udah.
Pasien positif virus corona di tanah air terus bertambah.
Langkah cepat pemerintah ditunggu untuk menekan laju penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Sinergi dan kerjasama antara pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan semua lembaga.
Serta masyarakat adalah kunci untuk bersatu melawan corona.
Malam ini kita akan berbincang langsung dengan Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10.
Sekaligus Ketua Umum Palang Merah Indonesia, Bapak Yusuf Kala.
Selamat malam, Pak JK.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak JK.
Pak JK langsung saja, Pak JK sudah memeriksakan diri kemarin pada hari Minggu.
Bagaimana Pak hasilnya? Apakah sudah bisa didapatkan hasilnya, Pak?
Ya katanya butuh 3 hari jadi Rebo.
Oh, jadi belum ya Pak ya, baru besok hasilnya.
Yang periksa dari puskesmas.
Kasus pasien positif COVID-19 ini terus bertambah, Pak, di tanah air.
Sebagai Ketua Umum Palang Merah Indonesia, bagaimana sebetulnya Anda melihat penyebaran COVID-19 di Indonesia, Pak JK?
Ya, ini memang sama dengan di banyak negara.
Perkembangan itu kan sangat cepat, sama dengan deret ukur.
Tiap orang menularkan lagi rata-rata ke 5 orang.
Sehingga kecepatannya tinggi. Kalau
Tapi itu sudah diduga awal bahwa banyak data-data yang tidak sempat.
Rekam. Oke. Ya. Ya akan cepat naik karena
Kita kelihatan kecil karena yang dites kecil, sedikit.
Oke, jadi Pak JK, Kalau di tesnya banyak pasti akan angka sebenarnya. Ya Pak JK, jadi
Anda mengharapkan bahwa pemerintah bisa memeriksa lebih banyak spesimen begitu, Pak JK?
Ya bisa, harus, bukannya harus. Di Turki, di Korea Selatan 200 ribu lebih. Kita baru
Jadi angka kecil itu bukan angka benar.
Dari segi yang sudah dites, tapi karena masih banyak yang belum dites, masih potensi kenaikannya akan sangat.
Besar. Oke. Pak JK, apa saja sebetulnya langkah yang sudah dilakukan Palang Merah Indonesia untuk
Membantu pemerintah menekan penyebaran virus corona, karena ini harus ada sinergi, bukan
Hanya tanggung jawab pemerintah pusat saja, tapi semua lembaga, semua stakeholders harus.
Diajak bekerja sama, Pak JK? PMI sejak bulan lalu sudah mulai.
Pertama antara membantu di Natuna, membantu Hong Kong kirim ke apa namanya itu.
Masker, kemudian mengadakan disinfektan, penyemprotan di tempat-tempat umum, apakah di
Masjid, di gereja, di tempat sekolah-sekolahan, sampai sekarang kita lakukan itu. Karena memang tugas.
Seperti PMI itu dalam tahap untuk mencegahnya atau yaitu mencegahnya, mengurangi kecepatannya.
Bahwa angka kematian pasien positif corona ini cukup tinggi di Indonesia. Tadi Bapak juga sudah
Menyebutkan bahwa ini penyebarannya sangat cepat. Sementara masyarakat Indonesia itu masih belum
nyadari kesehatannya dan akidahnya grave inginnya maksimalkan barang barang dari indonesia ya sudah terus berubah
Mau untuk datang ke rumah sakit pada saat mengalami gejala-gejala awal.
Bagaimana meningkatkan kesadaran masyarakat, Pak, untuk lebih cepat datang memeriksakan diri begitu, Pak?
Ya, pertama, angka tinggi itu secara persentase, jangan lupa.
Karena yang muncul itu baru masih kecil.
Jadi 5 orang meninggal dengan persentase 100 kan tinggi.
Kurang lebih 5%.
Kalau di China kan 3,5%.
Di Italia lebih tinggi lagi 6% daripada yang kena.
Nah, bagaimana masyarakat ini sebenarnya sudah sangat tahu.
Kan tiap malam Anda kasih tahu informasi apa pun, analisa, debat-debat.
Cuma kita banyak debatnya, banyak tentu pembicaraan.
Langkah-langkah kita juga harus sebanyak itu langkah-langkahnya.
Masyarakat harus diberikan informasi yang benar.
Supaya timbul suatu kegiatan total bekerja bersama.
Kalau data-datanya tidak transparan dan benar, masyarakat mengira ini baik-baik saja.
Akibatnya timbullah kecepatan bertambah itu.
Jadi masyarakat itu.
Mudah lah selama diberikan suatu data dan perintah atau petunjuk yang jelas gitu kan.
Pak JK, tadi Anda sudah sebutkan bahwa masyarakat harus diberikan informasi yang benar.
Harus ada transparansi.
Sebagai Ketua Umum PMI dan juga sebagai Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10.
Anda melihat transparansi informasi sudah bisa memberikan rasa aman, Pak, kepada masyarakat?
Perlu diberikan rasa aman.
Justru diberikan perasaan waspada yang benar.
Tidak mungkin aman.
Menteri pun kena.
Istri Perdana Menteri Kanada kena.
Jadi justru diberikan suatu rasa dia waspada bahwa sedikit panik itu mungkin ada saja.
Tapi yang penting mereka waspada.
Tahu bahwa kemungkinan dirinya bisa kena.
Jadi orang harus berpikir bahwa dia sendiri bisa.
Kalau kita hanya mengandalkan rasa aman.
Maka masyarakat agak teranu aja.
Jadi pemerintah terlihat sangat santai, Pak.
Jadi sehingga masyarakat juga tidak panik gitu.
Tidak waspada begitu menurut Anda?
Tidak santai juga.
Cuma seperti saya katakan.
Semua orang, bukan hanya saya.
Sebenarnya datanya berapa sih?
Ada di mana.
Apa sebabnya apa?
Semua ingin begitu.
Itu hanya bisa dijawab kalau pemeriksaan dilakukan besar-besaran.
Kalau hanya satu lab seperti dua yang lalu.
Ya pasti tidak diketahui yang mana.
Tapi sekarang alhamdulillah pemerintah sudah membuka banyak lab, laboratorium.
Malah di banyak negara ya rapid test saja.
Yang cepat yang dilakukan oleh juga klinik-klinik yang kecil.
Untuk mengetahui dirinya.
Yang paling bahaya, orang sakit tidak menyadarinya.
Gejalanya belum muncul.
Itu yang menyebabkan.
Bukan orang yang sedang terkapar, tidak.
Pak JK, tadi Anda sudah sebutkan bahwa harus ada transparansi informasi.
Tapi selain itu, bagaimana Pak JK melihat fasilitas kesehatan dan juga kesiapan
Tenaga medis kita, Pak, menghadapi wabah secepat ini yang menyebar, Pak?
Di seluruh dunia tidak ada yang siap dengan betul.
Negara-negara juga seperti China juga tidak siap.
Tapi dia mobilisasinya cepat.
Di Korea juga.
Di Iran apalagi tidak siap.
Karena ini wabah yang kita tidak sangka-sangka ya. Jadi.
Tapi mobilisasinya, kesiapannya cepat.
Oke, jadi semua negara memang tidak siap ya Pak ya, termasuk dengan kita.
Tapi kemarin Presiden Jokowi sudah menghimbau Pak untuk segera dilakukan social distancing atau menjaga jarak.
Menurut Anda itu cukup, Pak, untuk menekan laju pertumbuhan penyebaran COVID-19, Pak?
karena itu memang salah satu upaya diberikan

Dengan catatan bahwa ini kan droplet, artinya itu bukan dari angin.
Tapi dari orang penderita ke langsung bisa jaraknya 1 meter, jadi kita 1 meter.
Sekarang pun Dewan Masjid sudah menghimbau, meminta agar orang salat pun jaraknya 1 meter.
Tadi siang Anda juga hadir pada saat MUI menggelar konferensi pers sebagai Ketua Dewan Masjid.
MUI kemudian mengeluarkan fatwa MUI, mungkin bisa disampaikan lagi Pak, supaya masyarakat juga.
Mengerti dan juga sadar gitu. Ya, Dewan Masjid yang meminta Majelis Ulama untuk memberikan fatwa.
Soal ibadah, khususnya ibadah. Jadi sama dengan apa yang juga telah sebelumnya, bahwa kalau sakit.
Jangan ke masjid. Jangan ke masjid. Kedua, bawa sajadah sendiri. Ketiga, kalau memang itu sudah
Pada zona merah atau peningkatannya tinggi, tinggi sekali, maka itu boleh tidak salat di masjid salat Jumat.
Contohnya di rumah saja. Itu agar jangan terpindahkan. Oke, Pak, selain social distancing, kemudian dari Dewan
Masjid dan selain soal social distancing, menjaga jarak, kemudian tadi.
Dewan Masjid dan juga MUI sudah memberikan arahan ataupun himbauan kepada warga untuk
Beribadah di rumah untuk sholat Jumat dan juga nanti sholat tarawih. Tapi Pak JK juga sempat
Menyatakan bahwa opsi lockdown, Pak. Menurut Anda bagaimana, Pak, dengan kondisi yang sekarang, dengan
Opsi lockdown. Kita belajar daripada negara-negara yang tua kena, yang kemudian cukup berhasil dalam.
Menangani itu. Oke.
Seperti China, Denmark, kayak Italia tanpa Haiti, kemarin Malaysia, banyak negara seperti Filipina. Ada juga memang seperti.
Korea tidak lockdown atau tidak mencekal lah gitu kan. Tetapi dia mengambil tindakannya sangat penting.
Contohnya, semua orang keluar harus pakai masker. Ketiga, harus.
Pakai IT, di mana orang bergerak seperti itu. Dan ya tentu tindakan lainnya ialah labnya diperbanyak.
Sehingga di satu kota di Korea itu sampai 50 lab, di mana pun orang bisa diperiksa. Ya kita terlalu apa itu.
Sedikit, cuma satu dulu. Terlalu.
Sentralistik. Nah, itu sebabnya bahayanya seperti itu. Oke, Pak, terlalu sentralistik. Anda melihat bahwa
Koordinasi hanya dipusatkan di pemerintah pusat, Pak? Pemerintah daerah tidak diberikan ruang begitu?
Menurut Pak JK? Nah, saya bicara soal laboratorium, ya. Kalau sekarang kan sudah diberikan kewenangan kepada
Daerah sudah mengambil langkah-langkah seperti itu. Tidak mungkin negara sebesar ini hanya.

Wilayah. Maka daerah harus mempunyai peran yang kuat untuk menangani ini supaya berbagi kemampuan. Gitu kan.
Oke, Pak, kembali tadi bahwa daerah diberikan kesempatan, diberikan ruang karena negara ini.
Terlalu besar, artinya nanti daerah diperbolehkan untuk memberikan status lockdown atau semuanya
Harus berada di keputusan pemerintah pusat, Pak, seperti yang sudah disampaikan oleh Presiden.
Ada kan undang-undang tentang wabah yang menentukan itu apa yang diatur oleh pemerintah daerah.
Dan pusat juga bersama-sama.
Bersama-sama. Jadi itu ada undang-undangnya juga. Jadi bukan hanya tidak boleh sentralistis dulu.
Daerah justru harus menjelaskan kepada masyarakatnya berapa yang kena, kenapa yang kena, di mana-mana.
Itu undang-undang mengatakan begitu. Jadi desentralisasi itu karena undang-undang.
Oke, Pak JK, sebetulnya mungkin Anda bisa jelaskan apa plus minusnya jika kemudian pemerintah kita
Melakukan lockdown, apakah kemudian lockdown itu
Akan menimbulkan krisis ekonomi, Pak, menurut Bapak?
Tanpa lockdown atau tanpa lockdown sudah krisis ekonomi.
Sudah. Lockdown itu sebenarnya hanya untuk mengurangi penyebab, mengurangi perlambatan apa, agar membatasi peluasnya.
Mencoba menguranginya. Itu intinya lockdown itu.
Sekarang kan sudah semi lockdown lah, tinggal di rumah.
Tapi tinggal di rumah pun tidak semua orang bisa kerja di rumah.
Yang kantoran itu pasti administratif, mendesain atau merancang boleh di rumah.
Tapi bagaimana dengan bank? Bagaimana dengan di toko? Bagaimana di pasar? Bagaimana di mall?
Dan bagaimana yang layanan umum bisa, tidak semua bisa di rumah.
Tidak semua pasti. Paling tinggi setengah lapangan kerja itu tidak mungkin di rumah.
Opsi lockdown itu bisa berjalan di beberapa wilayah begitu, Pak.
Artinya tidak seluruhnya.
Tapi kalau kita lihat kan penyebarannya itu sudah terjadi di sekitar lebih dari 7 provinsi.
Artinya provinsi mana yang paling tinggi kasusnya itu mungkin yang bisa di lockdown terlebih dahulu.
Jadi tidak keseluruhan Indonesia di lockdown seperti Malaysia begitu, Pak?
Itu adalah kewenangan pemerintah.
Biar pemerintah menganalisa, menghitung baik buruknya.
Masyarakat harus mengetahui situasi apa yang terjadi sehingga dia dapat menjaga diri dan menjaga orang lain.
Oke Pak JK, nanti kita lihat itu kewenangan pemerintah pusat.
Tapi kalau kita belajar, Pak, dari penanganan sejumlah wabah seperti flu burung dan juga beberapa wabah lainnya.
Apa sebetulnya yang bisa dipelajari, Pak?
Karena pada tahun 2006 itu pemerintahan membentuk Komnas Flu Burung, Mbak.
Flu burung penyebabnya ketahuan, dapat dilihat, yaitu ayam-ayam itu.
Kalau ini tidak ketahuan ada di mana ini, siapa yang kena ini, bentuknya apa ini.
Kalau zaman dulu saya yang Meko Kesra keliling Indonesia dengan Menteri Pertanian Pak Bungaran Saragi untuk melihat itu penyebabnya ada apa di satu daerah.
Kalau memang di situ.
kalau memang di situ ada
Banyak kena, ya kita minta ayam itu dikuburkan.
Dan kita bayar itu.
Jadi rakyat itu tidak dapat menerima kita bayar 10,000 per ekor.
Jadi berapa miliar, berapa puluh miliar kita pakai untuk mengatasi itu.
Karena burung sebabnya.
Ini sebabnya tidak diketahui di mana ini, siapa asal mulanya ini.
Pak, kalau kita lihat perbandingannya dulu tahun 2006 membentuk Komnas Flu Burung.
Tapi yang sekarang
Membentuk gugus tugas penanganan COVID-19.
Menurut Bapak sama fungsinya atau bagaimana Pak? Bisa dijelaskan?
Ya cosa revela.
Artinya ada otoritas yang dipegang oleh Ketua BNPB untuk mengatasi perluasan atau mencegah ini.
Atau menangani masalah-masalah ini dari segi masyarakat gitu kan.
Dan mengambil tindakan-tindakan yang perlu.
Pak, tapi saya ingin bertanya, Anda sebagai warga negara Indonesia.
Secara umum melihat penanganan pemerintah dalam penyebaran COVID-19 ini, Anda puas atau tidak, Pak?
Ya.
Kalau soal puas dan tidak puas, kan kita lihat hasilnya nanti.
Pemerintah pasti sudah bekerja keras.
Namun bukan hanya soal kerja keras.
Strategi yang baik.
Penanganan yang baik.
Baik.
Dan juga tentu partisipasi masyarakat yang baik.
Seperti itu.
Mungkin Pak JK bisa memberikan saran sebagai Ketua Umum PMI dan juga sebagai Wakil Presiden yang pernah menangani beberapa bencana, kemudian wabah penyakit, Pak, kepada pemerintah kita.
Apa Pak sarannya?
Pertama tentu kita harus punya rencana.
Dan dalam melaksanakan rencana itu harus kita tegas.
Harus tegas dan cepat gitu kan.
Ya, bahwa sekarang untuk mengurangi perpindahan masyarakat harus tinggal di rumah.
Kalau siapa yang keluar kita ambil tindakan, contohnya gitu.
Semua orang pakai masker contohnya.
Sekali lagi, yang menyebarkan itu bukan orang yang kelihatan sakit.
Tapi orang sehat yang sudah terkena.
Jadi harus betul-betul hati-hati. Tadi mengatakan bahwa
Tadi Bapak mengatakan bahwa pemerintah harus tegas dan juga cepat.
Tapi di sisi lain Pak, satu bulan lagi kita akan menghadapi bulan Ramadan, bulan puasa.
Di mana kemudian masyarakat akan mudik, Pak.
Dan juga setelah itu satu bulan kemudian Lebaran.
Artinya pemerintah hanya punya waktu sekitar kurang lebih 1 hingga 2 bulan. Mungkin ada
Mungkin ada saran Pak dari Pak JK?
Kalau keadaan darurat, pemerintah boleh bertindak apa saja secara tegas.
Kita pemerintah boleh mengatakan sementara ini tidak boleh mudik.
Agar jangan tersebar itu di daerah.
Itu kan dalam bulan puasa ya wajib.
Itu hanya puasanya.
Tarawihnya, mudiknya itu sunnah atau kebiasaan aja.
Dalam kondisi darurat boleh kita bertindak yang lebih keras daripada apa.
Itu tidak apa-apa.
Pak, bertindak lebih keras mungkin melibatkan militer kita, Pak.
Karena kalau kita lihat di negara-negara lain seperti Italia itu arminya sudah turun, Pak.
Apakah kemudian pemerintah harus bertindak setegas itu?
Dengan menggandeng TNI Angkatan Darat untuk bisa sama-sama dengan kepolisian menertibkan masyarakat, Pak?
Di awan Cina, dokter tentara, perawat tentara dikerahkan.
Dan juga umum dikerahkan. Itu bisa.
Di Italia, di Prancis, semua tentara mengawasi.
Kalau ada keluar rumah, kenapa keluar rumah?
Tapi tentara juga harus hati-hati, dia juga bisa kena.
Kalau tidak memakai suatu katakanlah itu.
Darurat itu presiden berhak untuk mengambil tindakan yang setegas apa pun.
Oke Pak JK, terakhir himbauan Anda kepada masyarakat kita dalam menghadapi penyebaran COVID-19 ini seperti apa?
Penyebaran itu dari orang ke orang.
Dan kita tidak tahu siapa yang kena.
Maka makilah petunjuk.
Pokoknya kalau ketemu orang tahu-tahu sejabat tangan.
Agak jauh, 1 meter paling.
Kemudian kebersihan rumah, kebersihan kantor, kebersihan sekolah, kebersihan masjid dijaga betul.
Dan apabila ada perasaan ke dokter.
Dan itu harus dilaksanakannya dengan baik.
Dengan wajib gitu kan semuanya.
Oke Pak JK, jadi.
Masyarakat pasti akan ikut, karena itu menyangkut keselamatan dirinya.
Oke Pak JK, jadi Anda meyakini bahwa pemerintah dan semua stakeholders dan juga masyarakat kita bisa bersatu melawan corona begitu ya Pak ya?
Bukan yakin saja, tapi harus.
Oke, terima kasih sekali Pak Jusuf Kalla, Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan juga ke-12.
Sekaligus Ketua Umum Palang Merah Indonesia kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Semoga sehat selalu Pak JK. Terima kasih sekali atas waktunya.
Kita akan lanjutkan dialog tentang penanganan COVID-19 karena serangan virus bukan pertama kali terjadi di Indonesia.
Semestinya pemerintah sudah memiliki protokol resmi soal penanganan wabah virus penyakit.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.